Nah, saya langsung saja nih untuk mengajak Anda untuk berbicara.
Kembali istirahat jam 7, jam 7 istirahat sampai jam
Supaya misalnya berhentinya bisa pas, tarikan keretanya pas, pengeremannya lebih lancar, lebih nyaman.
Ada makanan dari Turki, Tunisia, dari Arab.
Berarti Bank Indonesia juga kemungkinan udah menganalisa bahwa The Fed ini untuk naikin bunga bakal agak berat ke depannya.
Kami punya program agar anak-anak ini nanti semuanya bisa belajar menanam.
Penggunaan perasa dan pewarna.
Ini pelaku membantu merakit bom tersebut.
Ia telah menjadi jurnalis selama 14 tahun.
NSL waktu itu. Iya. Kemudian kita
Sambo sendiri sudah ditetapkan sebagai tersangka terkait dengan kasus pembunuhan.
Oleh karena itu, untuk mencegah turunnya partisipasi pemilih tersebut, dibutuhkan isu yang menjadi perhatian utama anak muda.
Dimanfaatkan betul oleh ketiganya dengan membangun.
That you do have those skills. It's not.
Masalahnya berlari, kita solusinya merangkak, berjalan tertatih-tatih.
Lantas, pembangunan transportasi massal secara besar-besaran.
Untuk menarik pelanggan, Vanessa tidak memperlakukan minimum pembelian.
No iklan. Tapi Cen, di episode 33 ini kita ngundang pelaku basket juga, tapi bukan pemain, Cen. Oke.
Aku tuh seneng tuh sama teman-teman, aku punya komunitas juga, komunitas lari.
Juicy dan terasa gurihnya, ditambah remahan bawang goreng, dipadu dengan sambal ulek yang fresh. Aduh, gak bahaya ta?
Ataupun orang yang ingin berkarir.
Dari informasi yang kami peroleh, untuk pegawai-pegawai di sektor yang esensial memang akan disediakan semacam kartu pas gitu.

Tapi paling tidak kami bisa cara mengolah tanah.
Konsep ini menjadi ramai menjelang event-event dadakan.
Bahwa ya komitmen semacam ini ternyata punya irisan negatif terhadap elektabilitas.
Kalau dalam perkara pidana itu sebagai.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Hingga sekitar awal Maret 2023, seorang perwira polisi di Kota Su, Kabupaten Timur Tengah Selatan,
Sebagai wilayah padat kontrakan.
Mimpi besar untuk tampil sukses di Piala Dunia U20.
Namun tidak diperbolehkan untuk mengambil kucing mereka kembali.
Dalam upaya ini adalah dibutuhkan komitmen.
Apa yang harus berhati hati para pelaku usaha di tahun ini?
Misalnya, ada puluhan ribu guru honorer belum diangkat jadi guru P3K.
Oleh karena itu, Kadin Indonesia menghimbau kepada semua pihak.
Turnamen di Pro Gamer City ini tetap akan menyediakan hadiah.
Potensi yang dimiliki untuk Jakarta itu bisa lebih besar dari yang terjadi di Cianjur kemarin.
Yang menjadi perhatian dalam penolakan visa itu.
Jadi untuk dokumentasi dari bahwa di sini dulu ada pemakaman Cina.
Karena kita nggak bisa mengeneralisasi semua startup itu sama.
Cel, tapi lu pernah ini gak? Kalau itu kan zamannya si Dede kan lu angkatannya si Dede.
Jadi langsung tembak aja, kita tahu latar belakang mereka, mereka pasti bisa jawab. Nah.
Saya menyisihkannya sebulan 500 ribu.
Tapi kita tidak bisa memenuhi tempat pemilu.
Saya memilih untuk golput. Alasannya dari segi pencalonan saja ada ambang batas 20% yang menghalangi potensi orang-orang yang sebenarnya bisa maju tapi terhalang oleh threshold tersebut.
Nah, berarti salah.
Karena selama ini kan kita kayak melihat banyak baliho-baliho di jalan.
Salah satunya adalah budidaya ikan nila menggunakan sistem biofox.
Sedangkan traveling memang kita spesial khusus pergi ke lokasi destinasi tertentu.
Dan polisi tidak segan-segan untuk mengambil tindakan tegas pada mereka yang melanggar larangan untuk keluar.
Maka di sini akan berpengaruh kepada pelayanan publik itu sendiri.
Kenapa mendadak tiba-tiba di bulan puasa?
Tinggal itu undur-undurnya. Cuci.
Dengan profesional salah satunya.
Iya, Pak Guswanto, tadi Anda juga sudah menegaskan ini adalah cuaca panas, bukan gelombang panas. Kira-kira begitu, Megi. Tapi
Ya, pertama tentu saja tadi ya.
Atau PHPU Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024.
Biasa itu emang gimana ya, memang tinggal seperti ini kan memang beda kayak di komplek ya.
Namun jika pada hari libur, Dakia bisa mengolah sampai 10 kg.
Mereka sudah sama siapnya belum, Bu, atau sama masalahnya begitu?
Sebelum meninggal, Satya jarang bermain di luar rumah.
Itu ada dan itu tidak tanpa syarat.
Jadi hutan tanpa ada tumbuh-tumbuhan khususnya orchardase maupun yang lain, cuma tegaan, saya kira kok di situ isinya akan kurang.
Terkalahkan oleh rasa emosi kita ini tadi.